Kita ke Jawa Timur, usai mengisolasi ratusan karyawan karena terpapar COVID-19.
Satu blok pabrik udang kelas ekspor di Situbondo.
Kini kegiatan pabrik kembali berangsur normal.
Satuan gugus tugas penanganan COVID-19 telah memastikan 323 karyawan sudah bebas dari COVID-19 di dalam pabrik.
Proses produksi pun makin diperketat dan ditambah dengan penggunaan protokol COVID, face shield, dan sarung tangan.
Dinas Kesehatan dan Dinas Tenaga Kerja serta Bupati Situbondo juga memastikan produk yang dikeluarkan pabrik udang ini terjamin higienis dari COVID-19.